Itu mah maunya kamu.
Kalau begitu motornya gue bawa.
Udah ikut aja buruan.
Ya tapi gini ya, Dit ya.
Kalau sikap lu terus-terusan begini,
Ya, tapi lu juga gak bisa.
Dia kan yang mulai duluan.
Ya enggak lah.
Mumpung ibu ingat ya, Roman. Oh, udah duduk.
Mumpung ibu ingat nih ya.
Minggu depan ada acara di sekolahan.
Nah, pembekalan buat adik-adik.
Supaya dapat beasiswa.
Kuliah ke luar negeri kayak kamu.
Kamu jadi pembicaranya ya? Mau?
Nanti sekalian saya ajak Samuel gimana?
Aduh, dia kan gak dapet beasiswa.
Tapi kan Bu, dengan begitu.
kita kan bisa berbicara sama dia
kita bisa mengedukasi bahwa
Tanpa beasiswa pun kita bisa keluar negeri.
Kuliah di luar.
Boleh juga tuh.
Ya udah deh, yuk gabung lagi yuk. Yuk. Ayo.
Latihan musik sama siapa kok sepi banget?
Anak anak didikan gue.
Tapi belum pada datang.
Kayaknya masih mulung deh.
Ini mulung maksudnya.
Mereka pemulung gitu?
Ya menurut gue.
Pemulung juga berhak dapetin apa yang mereka mau.
Dan mereka mau nyanyi, ya udah gue ajarin.
Dan rencananya kita bulan ini juga mau pentas.
Kalau ada sponsor.
Di rengkuhan senja.
Terbangkan aku ke awan-awan.
kenapa kangen lagi mbak
Hai anak-anak.
Ternyata.

Iya, bentar lagi gue OTW, tenang aja.
Ya.
Yaudah.
Nih.
lagi mikirin kamu lah
lagi mikirin kamu lah
kayaknya ada yang aneh deh
kayaknya ada yang aneh deh
Ya biar mesra aja sih.
ya biar mesra aja sih
Aku sekarang lagi gabut nih.
kayaknya ada yang mau ngapain
Janjian sama sahabat aku sih sekarang.
Karena dia lagi galau gitu, butuh masukan.

Ya udah kalau nggak mau.
Enggak, mau, mau, mau. Cuma.
Oke.
Aku masih memburu sapa yang belum disambut.
Menunggu di tapal biru tanpa ada yang tahu.

aku mau bilang aku rindu
meski aku tau itu dulu
Aku mau bilang aku rindu, meski aku tahu itu dungu.
Kenapa kamu pergi malam itu?
Saat kamu tahu yang kubutuh itu cuma satu.

Sebuah peluk yang tak mengenal waktu.
Aku bingung. Kenapa.

Ya udah gak apa-apa, angkat aja kali.
Ya enggak, kan lagi.
Ntar aja lah, udah gak apa-apa.
Gak apa-apa kali, biasa aja kan gue udah bilang.
Ya, ntar aja.
Ternyata beneran cewek.
Enggak, ini lagi apa, lagi makan sama cewek gitu.
Iya, cewek yang waktu itu aku ceritain.
Ini sih kalau dari bentukannya kayaknya nggak bakal nyakitin aku.
Jadi sebentar Sam, ini lu lagi jalan sama cewek, lagi ketemu cewek?
Kan udah janjian kita, ini gue udah nungguin lo dari tadi.
Ya udah, ntar deh, ntar kita teleponan lagi ya, Mah ya.
Eh, dia udah lu telepon?
Udah gue telepon sih.
Cuman gak diangkat.
Dia gak sama gue.
Ya kalau lu nggak percaya nanti video callan aja sama gue atau enggak gue Sherlock gimana?
Aku mengubah rindu menjadi elegi.
Menggiring resah ke lekuk hati.
Bibir bergetar, sekedar ingin tahu.
Aku butuh gaduh suaramu.
Yang kini hanya mengalun dalam sendu.
Sudikah kamu singgah dalam mimpiku malam ini?
Biarpun semu sudah cukup mengobati rasa pilu.
Itu buat pacar kamu ya puisinya?
Buat almarhum papa aku.
Tapi kalau aku boleh tahu, emang meninggalnya kapan?
Pas aku masih umur 12 tahun.
Aku sebenarnya kagum banget deh sama hubungan kamu sama mama kamu.
Kok kalian bisa akrab kayak gitu sih?
Cuma karena yang kelihatan tuh yang lagi asik asiknya aja.
Padahal mah bawel juga.
Tapi ada satu hal yang nggak pernah diteriakin sama dia.
Ya, itu mah maunya kamu.
Kalau begitu motornya gue bawa.
Terus saya bawa mobil Bapak.
Udah ikut aja buruan.